Warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Mudah-mudahan senantiasa sehat.
Dan senantiasa semangat untuk menjalankan.
Puasa di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Kita lihat banyak sekali orang yang dapat rezeki.
Ada yang jumlahnya sedikit.
Ada yang jumlahnya banyak.
Yang saya ingin maksudkan adalah.
Ada yang bahagia hatinya tapi sempit.
Uangnya banyak, hatinya terhimpit.
Ada uangnya sedikit, tapi hatinya lapang.
Nah, apa penyebabnya itu semua?
Ada orang yang dapat uang cuma 100 ribu.
Tapi perasaannya seperti dapat uang 100 juta.
Tapi ada orang yang dapat uang 100 juta.
Perasaannya seperti dapat uang 100 ribu.
Rasa syukur kitalah yang membuat kita ini bahagia atau tidak.
Rasa syukur inilah yang membuat kita tentram atau tidak?
Orang-orang yang hatinya penuh

Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menambahkan.
Kalau penulis-penulis barat, ahli-ahli barat.
Mereka menamakannya law of attraction.
Yaitu ketika kita penuh syukur.
Dan kemudian kita berharap.
Maka dia datang pada kita.
Tetapi kalau hati sempit,
Maka rezeki akan lari.
Mereka menamakannya hukum law of attraction.
Tetapi sesungguhnya sudah dijelaskan dalam ayat suci Al-Quran.
Apabila engkau bersyukur.
Aku akan tambahkan nikmatku untukmu.
Tetapi apabila engkau kufur,
Maka siksaku amat pedih.
Artinya hati kita akan merasa semakin sempit.
Jadi kuncinya apa?
Rasa syukur yang menjadi kunci kebahagiaan kita.
Maka mulailah setiap hari.
Termasuk ketika mata kita sudah mulai ngantuk.
Diberikan kemudahan tidur, syukur.
Ketika kita bangun tidur.
Kita mulai mengatakan syukur.
Ketika kita bisa mampu menarik nafas.
Ini disebut dengan law of happiness.
Sesuatu yang bahagialah yang membuat rezeki itu mampir.
Sesuatu yang bahagialah membuat kita cerdas.
Tetapi orang yang tidak bersyukur.
Hatinya sempit dan tidak bahagia.
Hasil riset membuktikan.
Bahwa law of happiness adalah kunci.
Yang menjadikan orang-orang sukses.
Karena itu sekarang.
Mereka menamakannya fan teori.
Fun theory adalah bagaimana
Membuat organisasi baru.
Menjadi semakin gembira.
Suasana dimakin bebas.
Bahkan perusahaan-perusahaan asing.
Perusahaan-perusahaannya Bill Gates.
Mereka mempergunakan baju bebas.
Boleh pakai celana jeans.
Boleh pakai t-shirt.
Suasana kantor dibikin seperti rumah.
Tidak hanya satu kata.
Ketika happiness itulah produktivitas akan meningkat.
Ketika happiness lah kita bisa memberi.
Ketika happiness lah, maka ide-ide besar akan lahir.
Syukur itu sifat siapa?
Dari 99 sifat Tuhan.
Syukur adalah asma Allah.
Yaitu rasa berterima kasih.
Allah aja memiliki sifat terima kasih.
Membalas dirimu dengan surga.
Membalasmu dengan karunia dan rahmat.
Maka apabila engkau belajar dari Allah,
Belajar dari manajemen Allah.
Senantiasalah hatinya damai.
Lapang dengan rasa syukur.
Bahagia itu tidak memerlukan.
Uang yang banyak, Bapak Ibu.
Tidak memerlukan persyaratan yang banyak.
Yang diperlukan adalah hati.
Mampu memberikan rasa syukur.
Sekecil apa pun yang Allah berikan.
Karena kecil atau besarnya.
Bukan terletak pada kuantitas.
yang kita terima.
Tapi kecil atau besarnya.
Terletak pada rasa syukur.
Yang Allah beri.
Kalau ini sudah terjadi,
Kita sudah masuk.
Atau maksud saya.
Alam bawah sadar.
Inilah kunci keberhasilan.
Sesungguhnya rasa syukur.
Belenggu-belenggu warna hitam.
Dan membiarkan fitrah.
Inner voice manusia bercahaya.
Dan ketika dia bercahaya,
Segala nilai kebersamaan.
Cinta kasih sayang akan lahir.
Dari orang yang bersyukur.
Karena tiada keberhasilan.
Tiada sukses tanpa syukur.
Tiada bahagia tanpa syukur.
Tiada kesatuan tanpa syukur.
Tiada ketentraman tanpa syukur.
Tiada keluarga bahagia tanpa syukur.
Tiada persahabatan yang sejati tanpa syukur.
Karena syukur adalah.
Kunci keberhasilan.
Yuk kita bersyukur.
Setiap satu hari hidup.
Kalau dipenuhi orang syukur.
Sekecil apa pun syukur.
Mari kita berdoa.
Ya Allah ya Syakur.
Jadikanlah kami senantiasa.
Menjadi hamba yang penuh syukur.
Dalam menjalankan kehidupan.
Dengan rasa syukur.